Gak sih ngomongin bahasa gaul ya? Bahasa gaul biasa digunakan untuk berkomunikasi dengan teman,
Kemudian keluarga yang dekat gitu, kakak, adik, pacar, atau siapa pun.
Penggunaannya pun sebenarnya sudah dari lama sekali, hanya saja penyebutan istilahnya ini beda-beda setiap masa.
Kita akan lihat beberapa bahasa gaul zaman now. Tapi sebelum zaman now mungkin ke zaman-zaman sebelumnya tadi ya.
Jadi bahasa boleh gaul itu tadi asal jangan amburadul.
Saya akan buka yang pertama.
Jadi ini adalah contoh-contoh bahasa gaul dari masa ke masa.
Mungkin salah satunya dari masa Anda datang dari masa prokem, bahasa gaul prokem.
Tadi Pak Abdul juga sampaikan, kemudian kayak apa, bokap, kemudian gue, lo, nyokap, itu ya masih eksis.
Masih kita sering gunakan sampai saat ini.
Kemudian ada bahasa gaul zaman prokem, kemudian.
Apa zamannya Debby Sahertian.
Ada Begindang, ada Begini, kemudian ada Cuco M, ada Titi DJ, Hati-hati di Jalan, kemudian juga ada Aku Jadi Akika ya.
Kemudian di bahasa eranya katanya sih bahasa gaul alay.
4L, 4Y, alay. Ada yang bilang cemungut ya.
Tapi pakai E ya.
Kemudian ada juga yang bilang salah satunya cius gitu.
Itulah salah satu.
Atau beberapa bahasa gaul dari zaman ke masa yang mungkin nyantol banget di otak kita ya sampai sekarang.
Nah, kalau misalnya ini saya mau lihat, mau kasih lihat ke Anda.
Ini adalah contoh beberapa bahasa gaul anak zaman sekarang.
Ini nggak tahu Anda mungkin familiar atau enggak, atau mungkin kadang-kadang kalau saya juga kayak di teks gitu ya di WhatsApp.
Yang pertama, tahu nggak sih santuy?
Santuy itu artinya santai aja brosis.
Jadi biasanya diomongin kalau misalnya lagi ngomongin atau percakapan gitu ya dalam keadaan yang kayak mendesak.
Nggak, santai aja, jadi santuy aja.
Kemudian ada mantul.
Itu sebenarnya singkatan.
Intinya mantap betul.
Jadi kalau udah oke misalnya makan gitu ya, makan bakso.
Enak, ini satu tingkat di atas enak.
Jadi mantul, mantap betul, enak banget.
Kemudian ada juga rempong alias ribet.
Kalau misalnya mau janjian sama teman, yang satu di sini mau di sini, yang satu di tempat yang lain.
Aduh, ribet banget janjiannya, dirempong banget cewek-cewek.
Kemudian ada mager alias males gerak.
Jadi saking malesnya ya ini dia sampai disingkat.
Kemudian yang kalau misalnya di hubungan percintaan, baper, bawa perasaan.
Oke, nah ini juga ada beberapa lagi.
Saya akan kasih lihat.
Oke, ini ada mager, maksudnya out of topic atau OT.
Ya. Nanti sebelum kita ke sana, kita ke Kui dulu.
Jadi kuy itu yuk gitu, ajakan.
Ajakan, tapi sebenarnya ini dibalik.
Jadi kalau biasanya yuk, jadi dari belakang dulu. Kue.
Garing itu bukan kayak apa ya, makanan gitu ya, garing.
Tapi lebih ke omongan ketika misalnya ada teman gitu ngomongin sesuatu tapi sebenarnya nggak lucu gitu.
Jadi ih garing banget sih lo bercandaannya.
Kemudian ada juga singkatan-singkatan.
Bahasa gaul zaman sekarang, tapi ini singkatannya dari apa namanya, bahasa asing, bahasa Inggris.
Ada CMIIW, correct me if I'm wrong, alias koreksi saya kalau saya salah.
Mungkin kalau misalnya di WhatsApp gitu ya, lebih gampang aja daripada nulis koreksi saya kalau saya salah atau correct me if I'm wrong gitu.
Jadi langsung disingkat aja.
Oke, kemudian ada pansos alias panjat sosial.
Jadi pansos ini biasanya digunain ke orang-orang.
Yang suka banget cari perhatian ke publik gitu, terutama di media sosial.
Jadi pansos, panjat sosial ke orang lain yang mungkin followersnya lebih banyak.
Jadi untuk salah satunya nge-grab followers lebih banyak lagi.
Kemudian ada OOT atau out of topic, ini maksudnya bukan mager.
Jadi ini tanggapan ketika membahas sesuatu di luar dari kategori dan topik yang sudah ditetapkan.
Jadi masih banyak lagi bahasa gaul.
Tapi itu tadi beberapa di antaranya.
Jadi gimana mungkin menambah hasanah bahasa gaul Anda?